Nah, Pok, udah gak ada apa-apa lagi nih ya. Saya tinggal dulu.
Eh, ntar dulu. Mana uang kagetnya?
Yang namanya ditabrak pasti ada kagetnya.
Neng Rika, kok masih diam aja?
Kata bapak saya, diam itu tandanya marah.
Kalau kata pepatah, diem itu emas, Kakak.
Neng Rika lagi mikirin apa sih?
Gak lagi mikirin apa-apa kok.
Saya nggak boleh tahu.
Bukan gak boleh tahu, Kakak, tapi belum perlu tahu.
Neng Rika lagi mikirin Angga.
Tisna kok nuduh Rika begitu sih?
Mas, bayar dulu.
Neng Rika, tunggu.
Ini uang hasil jualan kue kemarin, Mak.
Tati mau pakai buat masak opor.
Oh, seperti itu.
Yaudah, sekali sekali lo makan enak dah.
Kalau ngandalin laki lo doang mah.
Udah ah, mau pulang dulu ya, mau ngaji.
neng rika marah

Ban motor gua kempes pasti gara-gara lu nih, bro.
Siapa lagi kalau bukan lo?
Di situ kan ada Udin juga.
Gara-gara lo nih, motor gua hampir masuk parit.
Sini gue yang bawa.
Motor gue bukan kelas lo.
Yang bagi duit tuh 100.000.
Masa abang udah tua jajan?
Bukan buat jajan.
Buat bayar tukang urut.
Abang diurut. Kenapa?
Ini buat masak.
Kalian kok berdua?
Lagi pacaran ya?
Kakak Ani mau ke mana?
Kok pertanyaan aku nggak dijawab?
Kok pertanyaannya nggak dijawab?
Kita lagi gak pacaran.
Oh.
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
Bro.
gak ada yang ngerti
Bro.
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
Biar nggak.
Capek.
Sempet.
Nggak punya duit.
Nge-gym.
Tempat gue.
Gimana?
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
Makasih.
Ya. Sama.
Tama ya.
Nah, Pok.
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
Ya, saya tinggal dulu.
Ntar dulu.
Mana?
biar gak capek
Eh.

Kak Tisna nyebelin.
Itu sih Kang Tisna cemburu.
Lagi mikirin tawaran kerja, Kakak.
Tempat kerja yang baru jauh banget.
Kalau kayak begitu kan Rika harus pindah kontrakan lagi.
Siapa yang mau pindah kontrakan?
Kalau ada gosip aja nyamber.
Di RW sebelah, Be.
Makanannya enak-enak tuh.
Tapi belum makan.
Katanya Tati mau masak enak tuh.
Yang bener, Roy.
Masak apaan ya?
Saya ambil aja.
Lebih gede. Pindah.
Kan itu mah biasa.
Tapi itu.
Udah ya, saya
Bu Nur tuh memang biang gosip ya, Kakak.
Tadi senyum-senyum sendiri, sekarang merengut.
Cewek biasanya kalau diem itu marah, cuy.
Bapak saya juga bilang begitu, John.
Tapi Neng Rika bilang diam itu emas.
Kalau ada dua pendapat yang berbeda, aku juga bingung, cuy.
Solusinya mau aku pikirin apa aku browsingin aja cuy?
John, gak usah.
Kamu mah malah bikin saya tambah bingung aja.
Belum bilang sih kakak.
Tadinya Rika mau bilang.
Eh, Kakak Tisnanya malah nyebelin.
Rika juga belum tentu untuk terima tawaran kerja itu.
Jadi pindah kontrakannya juga belum tentu, Kakak.
Neng Ani, Neng Rika, siapa yang mau pindah?
Neng Rika ya?
Babe, kontrakan ada yang mau kosong enggak?
Katanya si Rika itu mau pindah.
Gua ditinggal dah tuh.
Lu nih gara-garanya.
Gua jadi ditinggalin jauh dah tuh sama si Mae.
Lu mah tega ya?
Udah kesakitan begini nih, tanya sakit, beh.
Babe belum makan kan?
Noh, Mila masakin rendang.
Dengan gue makan rumah si Tati.
Babe kenapa sih?
Kenapa Babe mau makan di rumah Tati?
Kan Mila udah masakin Babe, Be.
Emangnya Babe gak mau makan masakan anak sendiri?
Babe lu nih bukan kagak mau makanan masakan lu.
Tati dah.